Elsa ngomong kayak gitu? Maksudnya apa?

Mau ngomong sendiri sama kalian. Ya udah, nanti lain kali.
Ini si bayi sini sini sini.
Sama oma dulu ya. Sama oma dulu. Oh, tuh.
Kangen sekali ini.
Ditinggal berapa jam ini?
Sama Askara ini.
Mas.
Mau tidur di sini?
Daripada kamu tidur di sana, mendingan tidur di sini, Mas.
Maksudnya AC nggak terlalu dingin.
Kan baik, Mas.
Mungkin aja kamu bisa mengingat sesuatu.
Masa gak mungkin nolak aku nih kalau aku udah minta kayak gini.
Yang dipikirin cuma makan aja.
Kakak tungguin adik di sini ya.
Terus mau ambil makanannya dulu.
Jangan lupa ayam goreng ya.
Tunggu bentar ya.
Lagi nemenin adiknya makan ya?
Senang sekali makan ini ya.
Loh, Andinnya mana?
yang lain dulu ya
Malam ini kita tidur berempat.
Kan kemarin pas mama di rumah sakit.
Kan kita tidurnya bertiga.
Waktu papa nggak ada.
Aku, mama, sama adik tidurnya bertiga.
Pas papa udah pulang.
Dan mama udah sembuh.
Jadi kita tidurnya berempat deh.
Iya kan, Ma?
Lalu kita tidurnya berempat.
Yaudah, kita makan dulu yuk. Yuk.
Ini tahunya udah ada juga ya.
Ayo kakak duduk dulu.
Nah, sekarang kita tinggal tunggu.

Saya di belakang, Bu.
Permisi dulu ya, Bu.
Kalau lo nggak ngomong sama Aldebaran buat gue jadi BM Maharatu.
Mendingan lo angkat kaki aja deh dari sini.
Jangan marah-marah dong, Sienna.
Lo gak usah ngomongin emosi gue deh.
Gue aja belum ketemu sama Al.
Mau lewat telepon?
Mau lewat chat ya nggak sopan dong.
Gue pengen nanya deh.
Lo kemarin jadi ke dokter?
Kenapa enggak sih?
Eh, tapi kayaknya lo gak sakit deh.
Ini tuh ciri-ciri orang.
Orang hamil tau nggak?
Apa jangan-jangan iya ya?
Lo tuh keterlaluan ya, Sa?
Jadi jaga omongan lo.
Kenapa marah banget sih tuh orang?
Sebenarnya gue tuh sakit apa sih?
Mendingan gue cek deh.
Gue kan selalu nyatet tanggal datang bulan gue.
Enggak.
Gue gak boleh terpengaruh sama omongannya Elsa.
Sepi rasanya.
Sekarang aku nggak tahu dia di mana. Sama siapa.
Sehat. Makan yang cukup. Ya, Nak, ya. Papa merasa ada yang kurang karena nggak ada kamu di sini, Nak. Pak, itu kok makanannya tadi aku lihat nggak dihabisin.
Aku tadi kepikiran ya, Pak.
Sienna temannya Elsa waktu mereka masih sama-sama jadi model.
Ya, yang tinggal di Aussie habis itu.
Pacaran sama sepupunya.
Apa si Sal. Iya.
Mungkin nggak ya?
Kalau Elsa itu tinggal di rumahnya Sienna, Pak.
Apa kita cari tahu?
Kamu ada nomor teleponnya?
Terus cari taunya gimana?
Ya aku kira kamu tahu.
Ya, iya, ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu ada nomor teleponnya Sienna nggak?
Loudspeaker sebentar ya.
Biar mama bisa dengar juga.
Emangnya ada apa, Pak? Papa minta nomor telepon Sienna?
Papa sama mama berpikir.
Ya mungkin aja.
Elsa nginep di rumahnya Sienna.
Oh, aku ada sih nomornya.
Ya sayang, makasih ya.
Ya mungkin aja.
Karena kan Sienna temen temennya Elsa aja, siapa tahu kena.
Iya, teman modelnya.
Berarti kalau kayak gini Elsa pasti tahu dong.
Nanti dia bertingkah nggak?
Iya juga sih.
Pokoknya gini, mama sama papa gak usah khawatir, gak usah mikirin.
Terlalu banyak mikirin Elsa.
Elsa juga udah besar.
Aku bakal nyuruh Pak Randy juga untuk mencari informasi ya.
Elsa itu banyak akalnya, Pak.
Papa juga tahu kan.
Dan aku yakin kok.
Dia bisa jaga diri dan.
Dan dia bisa menyesuaikan di mana pun dia berada.
kau bisa jaga diri
kau bisa jaga diri
kau bisa jaga diri
kau bisa jaga diri
kau bisa jaga diri
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.